Keterbatasan bukan alasan untuk berhenti belajar.
Itulah yang diyakini oleh Faiz Fakhrudin.
Koordinator Sekolah Gajah Wong, Yogyakarta.
Sejak tahun 2011, ia dan sejumlah pemuda di Ledok Timoho, Yogyakarta.
Merintis sekolah gratis untuk anak-anak di bantaran Kali Gajah Wong.
Ia percaya bahwa pendidikan dapat menjadi jalan pemutus rantai kemiskinan.
Kumpulan Tim Advokasi Arus Bawah atau Tabah pada 2009 ini berlokasi di kampung komunitas Ledok Timoho.
Kelurahan Mujamuju, Kecamatan Umbulharjo, Kota Yogyakarta.
Tak jauh dari aliran Sungai Gajah Wong.
Di awal upaya merintis sekolah Gajah Wong,
Mengubah pemikiran warga untuk menyekolahkan anak-anak.
Menjadi tantangan besar.
Banyak warga yang membiarkan anaknya tak mengenyam pendidikan.
Pada 2010, Faiz berhasil mendirikan bangunan sekolah.
di lahan ketua ketua
Komunitas Ledok Timoho.
Dulu warga enggan menyekolahkan anak-anak.
Mereka bahkan membiarkan anak-anak menjadi pemulung atau mengamen.
Upaya Faiz membuka pikiran warga membuahkan hasil.
Kalau yang di sini itu sekolahnya.
Menurut saya ya, memang nggak bayar.
Terus satunya itu bagus gitu loh untuk.
Tentang ke anaknya itu.
Pengajarannya itu bagus gitu loh.
Anak saya kan dulunya pendiam.
Sekarang jadi wow gitu loh, aktifnya, keberaniannya itu ada.
Upaya Faiz mempertahankan eksistensi sekolah Gajah Wong.
Bukan tanpa perjuangan.
Berbagai kegiatan ia rintis.
Demi membiayai kebutuhan operasional sekolah.
Sampah untuk Anak adalah program penggalangan dana.
Yang ia lakukan sejak 2013.
Seminggu sekali ia bersama relawan warga komunitas Ledok Timoho.
Mengambil sampah plastik dan kertas di sejumlah hotel.
Yang bekerja sama menyumbangkan sampah untuk sekolah Gajah Wong.
Selain program sampah untuk anak,
Ada pula Koperasi Ledok Timoho yang didirikan pada 2005.
Faiz juga mengembangkan usaha ternak.
Untuk menopang kebutuhan sekolah Gajah Wong.

Usaha kue kering atau Ganes Cookies.
Selain kue, Sekolah Gajah Wong juga menjual kaos sablon.
Usaha-usaha yang dilakukan Faiz bersama relawan Gajah Wong.
Mengumpulkan dana terbilang berhasil.
Selain untuk membayar kebutuhan dan fasilitas belajar.
Dana tersebut juga digunakan untuk menggaji para edukator.
Sekolah Gajah Wong memiliki 4 edukator tetap dan 15 relawan.
hingga januari dua ribu sembilan belas

Sekolah Gajah Wong telah berhasil meluluskan lebih dari 50 anak sekolah dasar.
Baik negeri maupun swasta.
Menjawab permasalahan kemiskinan itu kita mulai dari mana?
Karena kita melakukan di awal dulu melakukan program pemberdayaan ekonomi.
Berbagai hal itu juga selalu apa ya, selalu mentah.
Akhirnya kita mencoba masuk dari anak.
Dari generasinya kita kasih apa?
Pendampingan, belajar, bermain, dan seterusnya.
Dari semangat sekolah itu yang akhirnya bisa ke keluarga, ke lingkungan, dan skup yang lebih besar.
Jadi semangatnya memang dari semangat sekolah itu.
jadi semangatnya memang dari semangat sekolah itu
Tak hanya membangun sekolah gratis bagi anak-anak.
Bersama warga kampung komunitas Ledok Timoho.
Faiz juga berhasil mengubah wajah kampung yang sebelumnya kumuh untuk bersolek.
Kini, kampung di bantaran Sungai Gajahwong ini mampu menghapus stigma negatif.
Sebagai kampung pemulung dan pengamen.
Pengabdiannya mendidik anak-anak kaum marginal bak pelita di tengah gulita.
mas faiz ajak dong
mas faiz ajak dong
Ajakan.